Pak Tatang, anaknya nih Pak, jangan dibiarin dimain di jalan, nanti ketabrak motor.
Pak, Pak, anaknya Pak bahaya kalau dibiarin main di jalan. Bisa ketabrak motor nanti.
Kenapa sih nggak pernah percaya sama Neng?
Buktinya Neng minta komputernya yang rusak aja biar dibenerin sama Bu Guru Yola nggak dikasih.
Tahu Neng, Kang Dadang mah jahat, zolim. Sebel Neng sama Kang Dadang.
Setahu emak sih, Imas, mamahnya cucu, sayang, cinta sama Barnas.
Makanya emak yakin Barnas teh papa kamu.
Kalau kamu nggak percaya, coba cek rumah sakit.
Sekarang kan rumah sakit udah canggih, pasti bisa.
Papa sama mama kamu bercerai karena mama kamu gak mau disuruh ke Arab.
Kalau mau mah, mungkin keluarga cucu sekarang masih utuh.
Iya, Mak. Cucu paham. Makasih ya, Mak, udah mau jelasin.
Ya udah tuh kalau gitu cucu pamit ya, Mak.
Udah kelar nyuci dari tadi kok bukannya ngejemur?
Bukannya malas, Mak. Tadi ada cucu malu, Mak.
Kamu bukannya malu, tapi takut nggak bisa godain cucu karena ada emak.
Gak usah bantuin.
Udah selesai baru bilang gak usah bantuin.
Dari tadi atuh, Mak, harusnya.
Bye.
Kamu sibuk ngolah tanah kusoy.
Tanah sendiri kamu abaikan.
Coba kalau dari kemarin-kemarin kamu olah tanah kamu.
Sudah dari kemarin-kemarin kamu temukan tengkorak ini.
Bawa.
Jangan ke kantor polisi dulu, Pak Ustadz RW.
Alah, bikin pusingnya saja.
Tengkoraknya banyak, Wak.
Kebetulan kamu datang, Sobri.
Kamu bawa tengkorak ini ke kantor polisi.
Pak Ustadz RW.

Tadi? Ada yang nggak beres ini.
berita baru di youtube
Kembali ke markas.
In.
Tolong antar saya ke rumah Pak Karnadi ya sekarang.
Ditinggal dulu ya, Pak.
Aceng belum datang, Kum.
Mungkin masih nyuci, Doi.
Nggak mau nurutin saya sih.
Nyuci tuh pakai kaki.
Ini tuh, Kum.
Mungkin Aceng ditahan sama Mas Suha, tidak boleh keluar rumah.
Aceng di penjara, Kom.
Maksudnya tidak diizinkan keluar rumah.
Mas Suha sepertinya marah beneran, Doi.
Emang Mas Suha marahnya bercanda, Kum?
Maksudnya lebih marah daripada yang kemarin-kemarin.
Nemuin tengkorak-tengkorak bayi di rumahnya Wasaum.
Kamu udah lihat sendiri, Dang?
Aduh, ngapain lihat tengkorak?
Kok main di sini?
Nanti kamu kena motor.
Jatuh ya, jatuh.
Jangan dibiarin dimain di jalan.
nanti ketabrak motor
Bahaya kalau dibiarin main di jalan.
Bisa ketabrak motor nanti.
kenapa pak tatang jadi aneh gitu

Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu Dokter, Bu Iin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini teh ada apa ya? Oh, nggak ada apa-apa kok, Pak Karnadi.
Saya cuma pengen ngobrol-ngobrol aja sebentar, boleh?
Silahkan atuh duduk.
Bu Dokter, Bu Iin, mangga.
Ya harus melakukan.
Maaf, ini teh sebenarnya ada masalah apa ya, Bu Dokter?
Nggak ada masalah apa-apa, Pak.
Saya cuma pengen tahu.
Kalau misalnya lagi di rumah gitu.
Biasanya Pak Karnadi sama Claudia itu ngobrolin apa aja ya, Pak?
Oh, itu sih.
Gak ada yang istimewa, Bu Dokter.
Biasa, seperti yang diobrolin sama orang-orang.
Ngobrolin Lebaran mau beli apa.
Terus puasa, THR, da TKW mah.
Nggak dapet THR, Bu Dokter.
Kalau misalnya masalah sekolah gitu?
Pernah, Bu Dokter.